Kementerian Kelautan dan Perikanan Republik Indonesia mengadakan konferensi pers terkait dengan langkah kementerian ini pasca moratorium dan larangan transshipment.
Atau aktivitas bongkar muat kapal penangkap dan pengangkut ikan di tengah laut.
Kementerian Kelautan dan Perikanan melalui Direktorat Jenderal Perikanan Tangkap menyatakan bahwa tengah menuju kepada prinsip perizinan e-service.
Dengan menggunakan teknologi untuk mempercepat perizinan bagi kapal penangkap dan juga pengangkut ikan di laut.
Banyak pihak terutama nelayan dan pemilik kapal nelayan yang mengeluhkan soal adanya perizinan.
Persoalan timbul akibat kurang lengkapnya dokumen yang dimiliki sebagai prasyarat untuk melakukan kegiatan penangkapan dan pengangkutan ikan.
Banyak orang mengeluh bahwa perizinan tangkap ini bertele-tele karena izinnya banyak.
13. Izin yang
Ada yang kita keluarkan itu hanya dua saja.
Satu izin untuk menangkap ikan, satu izin untuk mengangkut hasil penangkapan ikan.
Pak, ada satu lagi izin Pak, namanya SIUP. Itu sebetulnya kategorinya hanya izin prinsip.
Bahwa mereka boleh melakukan kegiatan perikanan.
Tinggal pertanyaannya mau nangkep atau mau mengangkut.
Mengangkat hanya satu, mengangkut hanya satu.
Tapi kita minta persyaratan.
Jadi kita minta persyaratan.
Di mana-mana saya kira pasti dimintakan persyaratan untuk menjamin bahwa.
Apa yang akan dikerjakan oleh mereka adalah sesuatu yang benar adanya dan mudah untuk kita kontrol.